Kentekan.
Tungguin. Ya, Mbak Andin.
Panggilin deh, gue mau tanya sama dia.
Ih, udah tahu aku ini tak kunci.
Kok iso-isone cicaknya serem ke dalam?
Udah gak ada kan?
Udah gak ada kan?
Kan aku jijik.
Nah, kan Ki.
Mas yang Bebek Roy.
Kan aku tadi kan.
Aduh, kok badan saya.
Makin sakit sakit gini ya karena dipijit.
Dari dulu emang saya nggak suka dipijit sih.
Nggak usah bayar.
Urusannya sudah beres sama Kiki.
Semoga cepat sembuh.
Besok aja servisnya. Sekarang tidur dulu.
Kok HP Pak Randy nggak bisa dihubungi?
Itu kan Mang Dadang. Tukang makam itu kan?
Saya nelpon ibu mau ngasih kabar. Kalau tadi ada bapak-bapak nyari saya.
Itu, Bu.
Saya juga nggak tahu. Dia cuma ngasih kartu nama. Namanya Randy.
Mang Dadang, Mang Dadang sekarang dengerin saya ya.
Mang Dadang tolong jangan hubungin orang itu lagi.
Dan kalaupun Mang Dadang ketemu sama orang itu, jangan pernah sebutin nama saya.
Gini deh, saya akan transfer 1 juta. Asalkan Mang Dadang ikutin apa kata saya.
Ini kayaknya Aldebaran belum tahu kalau Rena itu sebenarnya anaknya Mbak Andin.
Tapi yang jelas, gue gak bisa biarin Aldebaran dapat informasi apa pun.
Dan gue harus yakinin Mbak Andin kalau anaknya itu sudah meninggal.
Aduh, aduh.
Fotonya. Nanti kalau ketahuan sama Mbak Andin bisa bahaya iki.
Cicak dicari. Tuh dicari nama Andin. Katanya dia nemuin foto di dapur.
Aduh, kacau iki.
Woi, malah bengong. Udah kurang salah.
Iyo sabar. Kan capek sih ya, napas dulu ya.
Kentekanku.
Ya itu ditungguin.
Ki, kau pernah lihat foto ini?
Foto ini kok bisa ada di sini?
Saya yang akan jelaskan kenapa foto itu ada di rumah.
kita kongsi di kamarnya
Aduh.
Aduh, gawat ini.
Mbak Andin tahu nggak ya kalau Mas Al itu kakaknya Mas yang Bebek Roy?
Udah pulang kalian?
Sebentar ya, Ma.
Ada hal penting yang mau aku bicarakan sama Andin.
Ini ada apa ya?
Kenapa? What's
Nemuin fotonya dia sama Mas Roy di dapur.
It's supposed to be, harusnya ada di tas saya.
Pasti terjatuh dari tas saya.
Foto itu sebelumnya ada di tasnya ibu.
Tapi Kiki nemunya di lemarinya Mbak Mirna, Bu.
Terus kayaknya pas di dapur jatuh.
Pasti dia nemuin waktu terjatuh dari tas saya.
Bakal jadi masalah besar nggak ya?
Kalau sampai Mbak Andin.
Tahu kalau Mas Al itu kakaknya.
Mas Roy.
Terang Ki, saya nggak tahu.
I really, really don't know. Saya nggak tahu, Ki. Aku mau nanya.
Ada mas sama kamu. Kenapa foto ini?
Ini ada di rumah ini. Ini foto aku sama mantan.
Mantan aku yang sudah.
Meninggal.
Aku
saya nggak tahu kiki
dia kenapa menunggu
aku kan udah berani

kenapa foto ini ada di rumah ini

Sampai jumpa.